Sempat kesulitan untuk mengidentifikasi pelaku pemerkosaan yang terjadi di Bintaro.
Kota Tangerang Selatan pada Agustus pada 2019 lalu.
Akhirnya Satuan Reskrim Polres Tangerang Selatan berhasil menangkap pelaku.
Dengan pengawalan bersenjata lengkap, pelaku pemerkosaan digiring di halaman Mapolres Tangerang Selatan pada Senin sore.
Pelaku mengaku kilaf dan menyesali perbuatannya usai ditangkap oleh Satreskrim Polres Tangerang Selatan.
Menurutnya saat itu dirinya dalam keadaan mabuk.
Ia pun mengaku awalnya dirinya hanya akan melakukan aksi pencurian di rumah korban.
Polisi mengaku sempat kesulitan mengidentifikasi pelaku lantaran pelaku selalu berpindah-pindah tempat.
Ia akhirnya ditangkap di rumah orang tuanya di daerah Perigi, Pondok Aren, Kota Tangerang Selatan.
Selain menangkap RI, polisi juga mengamankan sejumlah barang bukti di antaranya spray, selimut, pakaian korban, telepon genggam.
Dan sebuah besi.
Guna mempertanggungjawabkan perbuatannya, pelaku dijerat dengan ancaman di atas 10 tahun penjara serta pasal Undang-Undang ITE.
Saya sedang keadaan mabuk, terus nafsu birahi saya meningkat.
Terus memang niat kamu memperkosa atau apa datang situ?
Niat saya mau merampok.
Baik korban maupun saksi-saksi yang kami periksa sama sekali tidak ada yang mengenal dengan identitas pelaku.
Untuk itu kami butuh proses.
Untuk membuktikan, untuk mengidentifikasi identitas dari pelaku ini.
Kami memang memiliki CCTV, cuma kami juga harus memastikan kembali apakah orang yang di CCTV tersebut adalah identitas yang kita duga selama ini.
Yaitu dengan inisial RI.